Puluhan rumah dan tempat pengepul barang bekas di Kemayoran, Jakarta Pusat terbakar.
Api diduga akibat korsleting listrik dari salah satu rumah warga.
Api dengan cepat membakar 10 rumah dan sejumlah tempat pengepul barang bekas di Jalan Industri Kemayoran Sabtu petang.
Awalnya warga sekitar berusaha memadamkan api dengan peralatan seadanya.
Namun hembusan angin kencang membuat api sulit dipadamkan.
Api baru berhasil dipadamkan setelah 24 mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi kejadian.
Diduga kuat, api berasal dari konsleting listrik.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.